Presiden kan biasanya cukup sibuk ya. Mungkin saya WhatsApp dulu.
Ya, ada ternyata.
Ya, sekali lagi Pak Jokowi, terima kasih ya menerima saya ini di Istana Bogor.
Ngomong-ngomong, seorang presiden ini punya waktu senggangnya cukup banyak nggak? Pasti nggak ya?
Iya, kita ini Sabtu Minggu kan juga seringnya ke daerah.
Ya, Tidur berapa jam?
alhamdulillah berapa jam
Tidur itu saya gampang ya, misalnya di mobil saya 30 menit bisa tidur.
Di helikopter 30 menit, 15 menit saya juga bisa tiba.
Tapi ada sesuatu yang sangat sulit untuk diubah, bahkan mungkin justru semakin mengkhawatirkan adalah mental korupsi.
Nah, ini bagaimana?
Dan kalau kita lihat ya kasus iktp dan pejabat atau kepala daerah yang masih ini bagaimana?
Apa yang harus diubah, Pak Jokowi?
Itu sistem, memperbaiki sistem.
Ya, MRT lewat di depan Istana Bogor.
Nah, inilah nanti akan muncul sebuah peradaban baru.
Karena orang harus mengerti yang namanya antri.
Kemudian yang kedua, tepat waktu.
Kalau nggak tepat waktu ditinggal nanti sama MRT kita.
Kapal lewat ini, Pak Jokowi.
Ini penting karena apa? Jelas, jadwalnya jelas, kapan dia tiba, kapan dia berangkat, waktunya jelas, kapan dia berangkat dan dia tiba.
Yang dibawa apa juga jelas.
Sehingga akan menumbuhkan titik-titik pertumbuhan ekonomi baru.
Ini kira-kira kalau kita tidak menyebut nama, kriterianya yang paling penting.
Belum, belum. Saya masih fokus pada kerja.
Belum sampai ke sana, masih panjang, masih panjang.
Kalau anak-anak saya gimana, senangnya sampai sekarang di bisnis semuanya.
Di bisnis semuanya di bisnis, meskipun ya bisnisnya bisnis kecil-kecilan.
Kemudian yang gede Gibran itu jualan martabak.
Ini yang ayang sama suaminya mau jualan kopi ya silahkanlah.
Dan saya nggak ingin mendorong anak-anak untuk ikut dalam proyek-proyek besar yang ada di pemerintahan.
Enggak, saya sampaikan.
Tapi kalau mereka memiliki keinginan untuk itu bagaimana Pak Jokowi?
Saya sampaikan enggak, saya sampaikan.